Menikmati cakwe polos mungkin sudah biasa, tapi cakwe yang satu ini ada isiannya ayam dan udang.
Gurih. Ini nih yang menjadi rahasia bertahannya cakwe peneleh selama puluhan tahun.
Bukan hanya rasanya saja yang enak, tapi juga ada inovasi.
Cakwe Peneleh sudah berdiri sejak 1988 di Jalan Peneleh, Surabaya.
Sekitar tahun 90-an, usaha cakwe ini pindah ke salah satu pusat perbelanjaan di Surabaya Utara.
Cakwe polos seharga Rp6.500 ini masih bertahan hingga 3 dekade.
Proses pembuatan cakwe cukup simpel.
Adonan dibentangkan di meja yang telah ditaburi tepung, kemudian diolesi bawang putih halus dan dilipat.
Selanjutnya dipotong menjadi beberapa bagian, ditumpuk, ditarik, dan siap digoreng.
Panjang cakwenya bisa mencapai 20 cm.
Selain cakwe polos, ada juga cakwe isi ayam dan udang yang dijual Rp7.500 per potong.
Proses pembuatannya sama dengan cakwe polos.
Bedanya hanya ditambahkan dengan adonan ayam, udang, wortel, dan daun bawang yang telah dihaluskan lalu digoreng.
Pemilik tetap mempertahankan kualitas dan rasa dengan memilih bahan baku yang premium.
Variasi menu lain juga dibuat, seperti roti goreng, ote-ote, otak-otak, kue lobak, dan lainnya.
Setiap hari, tepung terigu yang dihabiskan mencapai 25 kg.
Sekarang kan karena saingan banyak yang murah-murah, tapi kita tetap stay jaga kualitas.
Minyak, bahan baku kita semua ambilnya yang premium.
Jadi kita tetap stabilkan kualitas dan harganya juga oke dan terjangkau.
Selama 34 tahun, cakwe polos di kedai yang buka mulai pukul 10 pagi hingga setengah 5 sore ini masih mendapat tempat di hati pembeli.
Gurih, gurih, sudah langganan lama soalnya.
Berapa lama kira-kira? 10.
Tahun ada.
Sekarang lanjut minum di bawah pohon.
Ini adalah salah satu minuman khas Jawa, es dawet.
Yang saya beli ini kebetulan dawetnya berwarna merah muda.
Tekstur dawetnya kenyal karena terbuat dari tepung tapioka.
Lalu perpaduan rasanya ini ada manis dan gurih dari gula aren dan santan kelapa.
Lokasi yang rindang melengkapi suasana saat menikmati es dawet Kudus Cak Minto di Jalan Mayjen Sungkono, Surabaya.
Penjual es dawet ini merantau dari Kudus, Jawa Tengah sejak 1996 silam.
Awalnya penjualan menggunakan gerobak keliling dengan harga Rp1.500 per gelas.
Kini es dawet dijual seharga Rp9.000 per gelasnya.
Sajian es dawet ini semakin nikmat dengan tambahan tape singkong, gula aren, creamer, dan es batu serut.
Rahasia bertahan selama 26 tahun di balik es dawet ini adalah gula aren dari Kudus.
Sementara di balik dawet yang kenyal, ada sekitar 10 kg tepung tapioka yang dihabiskan setiap harinya.
Kalau dawet Cak Minto itu gulanya beda, lebih kental.
Pengawet, dawetnya lebih kenyal.
Rasanya yang khas menjadi magnet para pelanggan lama maupun baru untuk kembali menikmati es dawet Kudus ini.
Apa kayak panas kayak gini seger banget sih kalau minum kayak gini es dawet.
Jadi ini pertama kali saya minum dawet di Surabaya gitu.
Seminggu kadang 2 kali sampai 3 kali gitu sih.
Kalau rasanya sih ya enak sih Kak menurutku.
Memang rekomen banget.
Kedai Cak Minto yang buka mulai pukul 8.30 pagi.
Hingga 5 sore ini, dalam sehari rata-rata menjual 500 gelas es dawet. Kanza Tamarindora, Heru Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.